Seorang janda cantik ditemukan tewas bersimbah darah di kawasan Lembang, Bandung Barat, Jawa Barat pada Selasa siang.
Tragisnya, korban pertama kali ditemukan oleh anak semata wayangnya dengan penuh luka tusuk di sekujur tubuhnya.
Ela Nurhayati, perempuan berusia 42 tahun ini tewas bersimbah darah di kediamannya Kampung Pangerajian, Kecamatan Lembang, Bandung Barat, Selasa siang.
Korban ditemukan dengan kondisi tragis karena diduga menjadi korban pembunuhan.
Korban diketahui sudah 2 tahun tinggal sendirian karena sudah bercerai dengan suaminya.
Tim gabungan dari Polsek Lembang dan Polres Cimahi yang datang ke lokasi langsung melakukan olah TKP dan proses identifikasi.
Di lokasi kejadian, polisi menemukan sebilah pisau yang masih tergeletak.
Sementara korban sendiri ditemukan bersimbah darah dengan posisi terlentang di ruangan tengah atau dekat dengan pintu depan rumah.
Pada tubuh korban ditemukan sejumlah luka tusuk di bagian dada dan perut.
Yang diduga tusukan senjata tajam.
Diketahui korban sendiri merupakan janda yang bekerja sebagai karyawan salah satu bank pemerintah di Kota Bandung.
Tragisnya, korban ditemukan pertama kali oleh sang anak yang masih duduk di bangku sekolah menengah pertama yang kebetulan sedang berkunjung.
Dari keterangan saksi, ia mendengar ada teriakan anaknya dari dalam rumah dalam posisi terkunci.
Ya saya datangi lah. Terus anaknya udah ngamuk, udah bentur-benturin kepala.
Saya pikir perlu perawatan khusus kan, saya datang baru saya dudukin anaknya.
Udah mulai Waktu Bapak ke sini ada siapa aja?
Berdua aja dia.
Sama penduduk di situ nggak berani masuk.
Kapolsek Lembang Kompol Dedi Harmayadi membenarkan jika korban ditemukan dengan sejumlah luka di tubuhnya.
Namun polisi masih menyelidiki lebih lanjut peristiwa tersebut.
Sampai saat ini kami masih melakukan penyelidikan.
Apa penyebab meninggalnya korban ini.
Jadi untuk korban ini namanya Ella Nurhayati, umur diperkirakan 42 tahun.
Untuk pekerjaan karyawan BUMN.
Hasil dari oleh TKP memang ada bekas-bekas luka, tapi ini masih dalam penyidikan. Nanti juga.
Untuk penyelidikan lebih lanjut, jasad korban dibawa ke Rumah Sakit Hasan Sadikin Kota Bandung untuk diotopsi.
Tresna Pamungkas, Kabupaten Bandung Barat.